Kekecewaan untuk segera bangkit menongsong masa depan yang lebih cerah.
Emas telah lama banyak direkomendasikan menjadi instrumen investasi.
Tidak mungkin lagi bekerja di toko karena kerepotan anak.
Kalau ada kendurinya bahagia, menyambut bulan puasa dengan senang hati.
Hanya wilayah Baduy Dalam dan hutan larangan.
Di bulan Ramadan untuk berbelanja karena sejumlah harga pangan melonjak naik.
Mungkin ya misalnya apa namanya, katakanlah misalnya.
Dan menurut saya hal-hal lain yang kemudian patut dievaluasi adalah
Nah, kemudian data itu
Itu kita menghilangkan sekat.
Muka-muka kayak Ayu itu di Bali tuh banyak mas yang begitu manis-manis begitu kan.
Bersama dengan Waketum Gerindra ada Budi Jiwandono.
Tragedi Kanjuruhan menyisakan duka mendalam untuk sepak bola tanah air.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Jadi memang kita selalu mendorong konsumen untuk
Nah, kalau larangan buka puasa memang di Turki nggak ada.
Dan ini harus hati-hati karena bisa saja motif-motif yang disampaikan itu berupa desepsi atau pengelabuan.
Pembeli harus rela menunggu 30 hingga 40 menit untuk bisa merasakan bungeoppang.
Akhirnya setelah dewasa pun juga mungkin.
Saya mau ngobrolin sedikit tentang rumah Vika yang sangat menarik ini.
Nah, ini yang saya kira putaran uangnya memang.
Itu kalau 71 itu ada beasiswa atau gimana?
Menggunakan aplikasi pengirim pesan terupdate, menginstal aplikasi dari platform distribusi digital resmi seperti App Store ataupun Play Store.
18 jadi tuh. Pernah ikut Youth Olympic Games, tapi yang under 18.
Ya, kabarnya alhamdulillah kita syukuri saja karena pengusaha adalah pejuang, Mbak.
Ketika kehamilan sudah melewati 20 minggu.
Kalau semuanya sudah siap, gitu ya, baru kita jadwalkan untuk tindakan operasi.
Siapa pun yang akan memimpin.
Maksudnya pemerintah memang punya niatan untuk mendorong agar penggunaan mobil dinas itu menggunakan kendaraan listrik.
Pembangunan bandara ini sempat menuai pro dan kontra.
Bisa tolong ceritakan inspirasi atau mungkin ada makna di balik fasad ini?
Masyarakat yang ingin mengantisipasi kondisi cuaca.
Itu apa di Tasik juga ada sekolah Taruna Bakti gak sih? Nggak ada?
Tapi kemudian ketika tidak dikoordinasikan pasca audiensi kemarin akan seperti apa nanti?
Kawasan itu biasanya kompon perumahan.
Di negara asalnya Jepang, mochi biasa dihidangkan saat acara spesial seperti pernikahan dan tahun baru.
Yaitu programnya UNICEF Indonesia dengan Yayasan Setara.
Bahwa tidak akan terjadi lonjakan yang begitu besar.
Soalnya yang ririungan gede banget.
Ini kita dilarang untuk memperoleh atau mengumpulkan data pribadi yang bukan miliknya.
Ternyata UGM keterima. Heeh. Oke, nyokap gue akhirnya bayar dulu di UGM-nya.
Sempat ada yang ini kena isolasi mandiri?
Tempat bekerja mereka dan juga aktivitas anak anak mereka.
Ada perjalanan dinas, kunjungan kerja, atau rapat di kota.
Apalagi habis kejadian bom Bali kan tuh.
Nah, mereka-mereka itu kan orang yang udah lebih senior dari saya.
Sampai saat ini baik-baik saja.
Memiliki harga jual yang lebih tinggi dibanding dengan kue sus pada umumnya, tak membuat para pelanggan mereka kabur.
Atau ya kekuasaannya dalam tanda kutip gitu ya.
Tri datang bersama anak dan kuasa hukumnya Arman Hanis.
Untuk menghilangkan orang tidak rasional menjual saham bagus dengan harga murah gitu.
Tapi mungkin akan saya bikin sederhana.
Jadi Badan Usaha Pemerintah Kota Medan ini memiliki beberapa anak usaha.
Jadi mulai ada apa namanya ya, prestasi-prestasi kecil-kecil sudah mulai ada di situ.
Terutama kalau kita bicara mengenai perdagangan bursa kita sendiri, Pak.
Kewajiban yang harus dilaksanakan umat muslim adalah mengeluarkan zakat.
Kalau yang ini, kalau yang California ini kan mungkin 3 tahun sekali baru bisa ke sono kan, duitnya kagak ada.
Biasanya kan bawa itu.
Saya diamin di kulkas sampai besok paginya gitu.